6.000 tiket laga final Piala Gubernur Jawa Timur habis terjual dalam waktu 1 jam saja.
Sementara itu, antrian tiket di Stadion Gelora Delta Sidoarjo Kamis pagi sempat diwarnai aksi dorong.
Seorang terduga copet yang menyamar sebagai supporter juga diamankan polisi.
Para bonek supporter Persebaya Surabaya Kamis pagi rela berdesakan demi tiket laga final Piala Gubernur Jawa Timur.
Laga Persebaya Surabaya dan Persija Jakarta ini baru akan digelar di Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur, Kamis sore.
Ribu tiket yang disediakan panitia disebar melalui koordinator Tribun serta dijual di loket Stadion Gelora Delta Sidoarjo.
Ludes terjual hanya dalam satu jam.
Padahal sebagian supporter bahkan yang datang dari luar Jawa Timur sudah mengantri sejak Rabu malam.
Aksi dorong antar supporter yang berebut mendapat tiket membuat petugas keamanan.
Harus berjaga ekstra.
Petugas juga mengamankan seorang terduga copet yang beraksi di tengah kerumunan antrean supporter.
Karena terbatasnya kapasitas stadion, kami menyiapkan 4 giant screen di luar stadion.
Sehingga tidak perlu memaksa masuk ke stadion.
Karena kami mengurangi dari.
Sehingga tidak terlalu crowded di dalam.
Teman-teman silakan nanti nggak kebagian tiket, silakan menonton di luar.
Tiket akan kita jual melalui koordinator bonek masing-masing, melalui koordinator tribun.
Kami sudah berkoordinasi dengan manajemen Persebaya.
Kita sudah berkoordinasi dengan para koordinator-koordinatornya.
Personel gabungan disiapkan Polda Jawa Timur untuk mengamankan final Piala Gubernur Jawa Timur.
Yang mempertemukan Persebaya Surabaya dengan Persija Jakarta.
Sementara itu untuk mengantisipasi masuknya supporter Persija,
Polresta Sidoarjo mengadakan sweeping supporter Jakmania di Terminal Bus Purbaya, Surabaya.
Kepolisian daerah Jawa Timur pada Kamis pagi mengerahkan 8.900 orang personel gabungan.
Untuk mengamankan final Piala Gubernur Jawa Timur antara Persebaya Surabaya dan Persija Jakarta.
Laga ini akan berlangsung di Stadion Gelora Delta Sidoarjo.
Dari 8.900 personel yang dikerahkan,
Sekitar 5.000 petugas disiagakan di lingkungan stadion.
Demi keamanan bersama, Kepala Polda Jawa Timur,
Irjen Polisi Luki Hermawan memerintahkan anggotanya melakukan sweeping di beberapa pintu masuk kota Sidoarjo.
Pemeriksaan di beberapa pintu masuk kota Sidoarjo ini dilakukan terhadap supporter Persebaya.
Yang mungkin membawa senjata tajam maupun supporter Persija Jakarta yang dilarang masuk ke stadion.
Jadi saat ini semua anggota untuk yang mengarah ke Sidoarjo.
Terutama yang akan menonton, baik itu supporter dari Bonek ataupun supporter yang dari Persija.
Yang saat ini memang dilarang, tidak menutup kemungkinan.
Mereka juga akan masuk dengan menggunakan penyamaran dan lain-lain.
Tapi kami sudah perintahkan seluruh anggota untuk melakukan sweeping dan pemeriksaan. Dan kami tidak.
Di pintu-pintu masuk yang akan ke Sidoarjo.
Di Porong, di Waru, ya, di pintu-pintu masuk tol.
Untuk mengantisipasi kehadiran supporter Persija, puluhan aparat gabungan dari Polresta Sidoarjo
Dinas Perhubungan dan Garnisun.
Memeriksa satu persatu penumpang bus dari Jakarta yang baru turun di jalur kedatangan bus Terminal Purabaya.
Polisi memeriksa kartu identitas dan barang bawaan, khususnya penumpang laki-laki asal Jakarta.
Jadi dengan adanya sweeping ini untuk antisipasi Jakmania yang mau.
Lihat bola di.
Sidoarjo. Sasarannya dan? Sasarannya berarti Jakmania, karena di sana tidak diperbolehkan untuk Jakmania menonton di Delta Sidoarjo. Ini semua.
ini semua bus dari jakarta atau bagaimana dan
Secara keseluruhan bis yang jurusan Jakarta-Surabaya.
Adapun anggota Polres Pasuruan melakukan penyekatan di setiap akses menuju Sidoarjo.
Hal ini dilakukan agar bonek dari Tapal Kuda mulai Situbondo, Banyuwangi hingga Probolinggo tidak melanjutkan perjalanan ke Sidoarjo.
Selain itu, razia bonek dilakukan untuk mengantisipasi terjadinya tindak kriminal dan tawuran antar supporter.
Penyekatan kami ada siapkan 5-7 titik, yang di sini salah satu titiknya di wilayah tol Kejayan.
Dan ada beberapa titik-titik lagi yang mana di sini kami siapkan personil dan juga para Kapolsek.
Sebagai kapal mengecek di wilayahnya masing-masing.
Oke, imbauan dari untuk bonek di wilayah Tapal Kuda apa dan imbauannya?
Himbauan dari kami kepada rekan-rekan, saudara-saudara kami.
Dari Bonek ataupun dari simpatisan Persebaya, saya berharap tidak semuanya ikut melaksanakan nonton di lokasi.
Kami sudah menyiapkan beberapa kantong-kantong untuk nonton bareng.
Petugas kepolisian juga berencana menggelar nonton bareng laga final ini di kantong-kantong Bonek Mania di wilayah kota dan Kabupaten Pasuruan.
Tim Liputan CNN Indonesia.